Aku membawakanmu kain-kain yang sangat bagus.
Jadi ini yang dimaksud guruku.
Bahwa kejahatan akan memancing kejahatan lainnya.
Tapi aku tidak akan membenarkan.
Hanya itu satu-satunya cara untuk menghadapi Juragan Wira.
Gak akan berhenti.
Sampai Juragan Wira ikut berhenti.
Aku akan menganugerahkan penghargaan kepada putraku.
Terima kasih, Rama Prabu.
Yang membawa kejayaan kepada Galuh.
Tidak semua orang bisa seberuntung aku.
Setiap detik waktu berlalu.
Hanya mengingatkan ibu kepadamu, Nak.
Kamu satu-satunya harapan ibu.
Walau seluruh dunia berpaling darimu.
Tapi ibu tetap bangga.

Aku
Kenapa kamu mengintipku?
Aku tidak sengaja lewat dan aku melihat kamu latihan.
Apakah kamu mau aku ajari?
Ratri, kamu tidak apa-apa?
Kakiku sakit.
Ayo kita duduk dulu.
ayo kita duduk dulu
Nuhun, kamu teh baik sekali sama aku.
Dulu aku ingin sekali punya adik perempuan.
Tapi aku tidak punya adik.
Apakah kau mau jadi adik?

Kalian bertemu dengan Surakerta dan Nyinawang lagi.
Dan apa yang terjadi, Ki?
Ia membunuh para pendekar yang ingin meringkusnya untuk diserahkan ke Galuh.
Hamba mohon ampun, Gusti Prabu.
Hamba sengaja tidak melaporkannya secara terbuka.
Supaya kabar ini tidak menimbulkan keresahan di kalangan istana.
Tindakan kalian sudah benar.
Surakerta dan komplotannya akhir-akhir ini sering menimbulkan keresahan pada rakyat Galuh.

Oleh karena itu, kita harus tetap tingkatkan kewaspadaan.
Karena Surakerta dan komplotannya tidak akan pernah berhenti merongrong kewibawaan kerajaan Galuh.

merongrong kewibawaan kerajaan galung
Punten, Gusti Prabu.
Gusti Prabu benar.
Oleh sebab itu, hamba sudah mengirim pasukan untuk menjaga perbatasan dan di wilayah sekitar.
Aku setuju dengan tindakanmu.
Ki Gelap Nyawa, Ki Lampung Jambu.
Tetap tingkatkan keamanan.
Di setiap wilayah kerajaan Galuh.
Tetap siagakan kekuatan kita.
Dan tetap pastikan rakyat Galuh aman.
Baik, Gusti Prabu.
Aku membawakanmu kain-kain yang sangat bagus.
Terima kasih, Cece.
Kau bisa memakai kain itu di acara penghargaan untuk Purba.
rai sepertinya tidak suka purba menang

Sepertinya tidak suka Purba Menak mendapatkan penghargaan.
Tidak, Cece. Bukan karena itu.
Hanya saja setiap kali aku melihat Purba Menak.
Aku jadi teringat dengan Pamanah Rasa.
Hatiku rasanya hancur, Cece.
Aku tidak tahu di mana keberadaan anakku sekarang.
Aku sangat memahami perasaanmu, Rai.
Bukan hanya kau yang kehilangan Pamanah Rasa.
Siapkan dirimu untuk penghargaan Purba Menak nanti.
Kau harus tampil cantik.
Nanti aku akan memakainya.
aku akan menang
Sebentar lagi kau akan menyaksikan kemenanganku, Rengganis.
Kau mungkin bisa memenangkan hati Kakang Prabu.
Aku yang akan memenangkan tahta Galuh.
Karena Purba Menaklah yang akan menjadi pewarisnya.
Raden hebat. Kalian.
Tidak tahu seperti.
Siapa berada di tengah-tengah.
Pertarungan orang-orang.
Sakti. Jika bukan karena ilmu.
Aku pasti sudah.
Pulang tanpa.
Wah, berarti ilmu Raden sangat tinggi.
Aku jadi penasaran ingin melihat kehebatan ilmu Raden.
Kamu meragukan kemampuanku.
Tidak, Raden, tidak.
Aku tahu kok kalau Raden itu sangat hebat.
Makanya aku ingin melihat kehebatan ilmu Raden.